Para relawan di Rumah Sakit Lapangan Indrapura, Surabaya.
Mengatakan peningkatan jumlah pasien COVID-19 yang drastis.
Menjadi peringatan bagi pemerintah dan masyarakat.
Dilihat dari data pasien, pada awal November lalu,
Jumlah pasien COVID-19 tercatat tak lebih dari 50 orang.
3 minggu kemudian, angka melonjak drastis melebihi 200 orang.
Total jumlah pasien yang dirawat antara 1 sampai 22 November ini.
Mencapai 469 orang.
Dari profil pasien, klaster keluarga mendominasi dengan jumlah mencapai 37 klaster.
Rata-rata ada 2 sampai 5 orang dalam satu keluarga yang dirawat di sana.
Sedangkan 9 klaster lainnya adalah lembaga termasuk klaster pendidikan.
Bahkan, ada satu lembaga pendidikan yang menyumbang 38 orang.
Para relawan menduga lonjakan ini berkaitan dengan libur panjang dan pilkada serentak.
Ini peningkatan luar biasa dari kita awal November itu sekitar 50.
Makanya kita kemarin kita rilis kita kenaikan 400% untuk rumah sakit ini per November ini.
Kapasitas kita memang 357 kapasitas terpasang dan okupansi berarti sudah 70%.
Ini sudah warning atau sudah lumayan harus diwaspadai.
Yang masuk di sini dari data relawan.
Yang ada lebih dari 37 keluarga.
Ada yang 2 orang, 5 orang ada dalam.
Artinya klaster keluarga.
Tidak perlu saya sebut apa institusi.
Ada 9 sampai dengan ada yang 38 orang satu institusi masuk sini.
Sampai Rabu 25 November.
Pasien yang dirawat di Rumah Sakit Lapangan Indrapura berjumlah 208 orang.
Pada hari itu, ada 8 pasien baru yang masuk dan.
Orang antri menunggu kamar isolasi siap.
Menurut Jadid, hampir 70% pasien yang dirawat merupakan warga Surabaya.
Sisanya Sidoarjo dan daerah Madura.
Peringatan serupa juga disampaikan epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya Athoillah Isfandiari. Jadi kecenderungan sekarang ini.
Atok mengungkapkan lonjakan kasus positif COVID-19 saat ini adalah akibat penularan pada Oktober lalu.
Tepatnya saat libur panjang dan aktivitas seputar.

Pengabaian protokol kesehatan pada Oktober lalu terjadi lagi.
Panen kasus positif COVID-19 akan terjadi pada Januari depan.
Boleh jadi antara mulai dari diperiksa sampai dideklar itu berkisar antara 3 hari sampai 2 minggu.
Sehingga kalau dikumpulkan data-data ini, ya cocok kalau misalnya kita sampaikan lonjakan kasus di masyarakat ini.
Boleh jadi ada kaitan dengan mobilisasi massa besar-besaran pada saat demo Omnibus Law kapan hari.
Dan pergerakan masyarakat pada saat libur panjang.
Menurutnya, libur panjang dan pilkada pada Desember mendatang berpotensi menjadi medium penularan COVID-19.
Atok mengatakan efek dari okupansi kamar yang tinggi di satu rumah sakit memiliki efek domino ke fasilitas kesehatan lainnya.
Sampai 25 November, jumlah pasien COVID-19 di Jawa Timur yang masih menjalani perawatan mencapai 2.724 orang.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.